Masalah ini kan masalah keluarga, Mas, aib.
Saat ini Nyonya Cleo sangat memerlukan seseorang, Mas.
Yang bisa dipercaya.
Sekaligus yang bisa juga melindungi.
Melindungi nyawanya dari kejahatan orang lain, Mas.
Dengar Pak Yadi, dengar.
Anda salah menilai saya.
Saya benci sama Cleo.
Saya benci dia.
Dan saya menampung dia di sini bukan karena saya sayang sama dia.
Tapi karena saya dendam sama dia.
Maka dari itu, saya nggak mau.
Mas Abi, dengarkan saya dulu, Mas.
Mas, sebentar, Mas.
Enggak, saya nggak boleh nyerah.
Saya harus tetap berusaha supaya Mas Abi itu mau membantu Nyonya Cleo.
Ya memang sih dia keras, tapi sebenarnya itu baik.
Dia begitu khawatir sekali selama Nyonya Cleo itu dirawat di rumah sakit.
Dan dia berusaha keras demi keselamatannya Nyonya Cleo.
Harus tetap berusaha.
Jangan, jangan, jangan, jangan bunuh saya, jangan, jangan, ah, jangan, jangan.
Apa mungkin Cipluk dalam bahaya ya?
Nona. Ah.
Kamu kenapa sih sayang? Kok kayaknya lemes banget sih?
Semalaman aku nggak bisa tidur, Berry. Aku mimpi buruk terus.
Mimpi buruk. Aku mimpi kalau aku mau mati.
Kamu nggak usah paranoid gitu lah. Mimpi itu cuma bunganya orang tidur. Tapi aku.
Berasa kalau mimpi itu bener-bener nyata, Berry. Aku bener-bener ketakutan. Kayaknya kalau hal
Kayak gitu, kamu nggak perlu terlalu pikirin. Mungkin itu cuma perasaan kamu aja.
Lagian nenekku pernah bilang, kalau ada orang yang mimpi dia meninggal, umurnya
Malah lama. Lagian, siapa sih yang mau nyakitin kamu? Kan masih ada aku di sini.
Berry, aku gak yakin kamu bisa melakukan itu semua. Kamu tahu, sebagai
Laki-laki kamu kan orang yang lemah.
Jadi mana bisa kamu ngelindungin
Sabar, sabar, sabar. Tenang, tenang.
Sebentar lagi semuanya akan berakhir kok. Sabar, Bari.
Oke, mungkin kamu bilang aku lelaki yang lemah.
Tapi aku tuh masih punya cinta buat kamu, sayang.
Aku bisa ngelindungin kamu dengan cinta yang ada di hati aku.
Buktinya?
Pagi-pagi mungkin suami lain udah berangkat kerja. Aku apa? Aku siapin susu.
Buat kamu. Ya udah, sekarang diminum susunya.
Keburu dingin nanti. Aku pergi dulu. Dan Nona.
Kenapa sih ngiang-ngiang melulu?
Mimi cucu ya, haus ya. Bentar, bentar ya. Bentar sayang.
Cucu dulu ya. Ya. Ya.